Sejak November 2021, warga Desa Karanggintung
Kecamatan Gandrungmangu, Cilacap, Jawa Tengah.
Tinggal di pengungsian.
Jika siang hari mereka kembali ke rumah.
Untuk mengurus sawah dan hewan ternak.
Namun jika malam hari, mereka tinggal di pengungsian.
Dua ruang kelas sekolah dasar digunakan.
Untuk menampung 33 jiwa.
Mereka takut tinggal di rumah.
Karena kondisi rumah mereka rusak parah.
Lantai dan dinding rumah retak dan atap hendak ambruk.
Sekarang ini nggak bisa ditempatin karena udah parah.
Terus kalau siang di sana.
Kalau siang di sana karena ada aktivitas di sawah.
Udah cari rumput.
Ngasih makan ayam.
Kalau malam tempat pengungsian.
Ya lumayan cukup parah, Pak.
Kalau musim hujan itu.
Kalau ada hujan.
Itu suka ada bunyi-bunyi.
Airnya juga ada yang mengalir dari bawah rumah.
Seperti rumah salah satu warga ini.
Karena kondisi rusak parah dan sudah hampir roboh,
Rumah ini dirobohkan sekalian.
Ini dilakukan agar atap dan bagian rumah masih bisa digunakan.
Jika nantinya hendak membangun rumah di tempat yang baru.
Yang rusak parah ada 9 rumah.
Ini kondisinya sangat berat dan bahaya untuk ditempati.
Seperti yang ada di sini.
Kemarin ini hari Sabtu dibongkar karena kondisinya sudah sangat membahayakan untuk ditempati.
Lantai, dinding, atap itu gimana, Pak?
Lantai, dinding atap, lantai retak-retak, kemudian dinding juga retak, mau roboh.
Kemudian atap juga retak-retak.
Dari hasil penelitian yang dilakukan Badan Geologi Bandung,
Kawasan yang dihuni warga di antaranya terdapat 24 rumah dan satu musola tidak layak untuk ditempati.
Karena kondisi tanah terus bergerak sehingga berpengaruh terhadap bangunan rumah warga.
Lantai dan dinding retak serta atap rumah rusak parah, rawan ambruk.
Pergerakan tanah yang terjadi terus-menerus, apalagi saat hujan datang ini,
Karena di lokasi tersebut terdapat aliran air yang masuk ke dalam tanah.
Untuk mengatasi masalah ini, pemerintah Kabupaten Cilacap harus segera menyiapkan lokasi untuk merelokasi warga.
Sekilas di kampung ini tidak terlihat.

Dari rumah biasa saja.
Tetapi kalau kita masuk ke dalam.
Lantainya, dindingnya, bahkan atapnya sudah sangat mengkhawatirkan karena retak-retak.
Ada 24 rumah dan hari ini penghuninya diungsikan di dua ruang sekolah dasar.
Dari hasil penelitian dan pemeriksaan Badan Geologi Bandung.
Kawasan ini dinyatakan tidak lagi layak sebagai tempat hunian.
Dan tentunya perlu memikirkan upaya untuk merelokasi warga yang ada di sini.
Robi Sofwan Amin, Cilacap, Jawa Tengah.